Sejujurnya nih, aku terus yang nganterin mama.
Kamu gak malu?
Malu? Aku malah bangga.
Ya ampun, kamu hebat banget sih.
Lu belum pasang juga?
ini yang masih bingung
Mak, Ki emang Mak beneran bisa bikin ramuan?
Gua mah bisa semuanya.
Faktor usia, hanya itu pertimbangannya.
Iya sih, saya paham, Dok.
Ki pasang di mana, Mak?
Apa di sini, Mak?
Ya udah di situ aja.
Mak, tapi ini dipasang di sini kalau ada orang lewat dari depan tuh nggak kelihatan loh.
Pindahin aja sini.
Tapi kalau di depan sini, Mak, ada orang lewat dari samping nanti nggak kebaca loh, Mak.
Lu tuh ya cuma bisa debat aja sama gue.
Gak ada rasa kekeluargaannya sama gue. Ini udah berapa putaran sih?
Aku boleh duduk?
Lu yang bener lu ngitungnya.
Ini udah berapa putaran sih?
Kayaknya udah lima deh.
Yang bener dong hitungnya.
Kok gue udah capek begini?
Gue istirahat dulu.
Es kelapanya satu ya, Pak ya.
Duduk di sini.
Kamu baik banget.
Dari klinik juga?
Kita lihat perkembangannya 6 bulan ke depan.
Kalau memungkinkan untuk ibu melahirkan secara normal.
Ibu bisa melahirkan secara normal.
Kemungkinan bisa, Dok.
Makasih banyak ya, Dok.
Iya, sama-sama ya, Bu.
Ingat, jaga kondisi ibu dan kandungan ibu ya.
Pasti saya jaga, Dok. Makasih, Dok.
Saya harus jaga kondisi saya sehat.
Saya bayinya juga.
Maksud saya belum memberikan vitamin tambahan buat ibu.
Antar mamanya juga.
Biasanya nggak pernah mau.
Anterin mamanya ke klinik bersalin.
Nganter mama juga.
Ya nggak apa-apa sih.
Aku sering antar mama.
Aku terus yang nganterin mama.
kamu gak mau

kamu gak mau
Mau.
Lu.
kamu gak mau
kamu gak mau
kamu gak mau
kamu gak malu
malu aku malah bangga
Kamu hebat banget sih.
Mau dikalahin sama Bang Rijal?
Tahun lebih, Abang. Lebih tua dari Abang.
Casing aja kayak begitu, Bang. Masa mesinnya lebih bagus dari abang?
Abang, ini mau keluar sebentar ya.
Mau nengok anak-anak di laundryan.
Kalau bukan aku yang nganterin mama ke mana-mana.
Rasanya tuh gimana gitu.
Akunya yang gak tenang.
Apalagi kalau
Klinik.
Kalau ada apa-apa, gimana coba?
Pacar kamu gak ngerasa keganggu?
Nah, makanya itu.
Aku tuh susah cari pacar.
Begitu mereka tahu kalau aku tuh.
ini aja aku udah gak pacaran dua tahun
2 tahun.
jadi apa apa aja
Saya.